Gue harus ketemu sama Putri.
Aku mau ketemu sama pangeran, Bu.
Sekarang kondisi dia gak baik-baik aja, Bu.
Aku baru tahu.
Kalau karena paralayang kemarin.
Ternyata sekarang dia lumpuh.
Biar aku samperin kamu ya.
Aku baik-baik aja kok.
Justru kamu yang harus banyak istirahat ya.
Soalnya kamu kelihatannya lesu banget gitu.
Kamu baik-baik aja kan?
Aku tuh nungguin banget tahu kabar soal kamu.
Tapi yang lain gak ada yang ngasih kabar soal kondisi kamu.
Aku udah baik-baik aja kok.
Tapi aku rasanya udah mendingan.
Udah enakan badan aku.
Mas, kursi rodanya saya taruh sini ya.
Nanti kalau butuh jalan-jalan tinggal panggil saya aja.
Makasih ya, Sus.
Sama-sama, permisi ya, Mas.
Kamu gak apa-apa kan?
Jangan bikin aku khawatir deh.
Kaki aku lumpuh, Putri usus goreng.
Kaki aku. Aku nggak tahu aku bisa.
Saya tahu ini berat buat kamu.
Apalagi buat pangeran.
Harus mengalami kondisi seperti itu.
Pak, bantuin saya ketemu pangeran, Pak.
Kondisi dia sekarang.
Sekarang dia lumpuh.
Saya gak mungkin ninggalin dia sendirian, Bang.
Bantuin saya ya.
Nggak mungkin, Putri.
Kondisi kamu sendiri juga lagi.
Kondisi pangeran jauh lebih parah.
dan lebih teruk
Saya udah gak apa-apa lagi.
No, no, no. Udah, saya udah gak apa-apa.
Tapi kamu nggak boleh sembarangan.
Saya mau ketemu pangeran.
Please bantuin saya dong.
pak beli simpan
putri sus goreng
Ada apa ini?
Putri.
Pak Regar.
Kok tiba-tiba handphonenya Putri Usus Goreng mati?
Putri usus goreng kenapa-napa.
Gue harus temuin Putri Usus Goreng sekarang.
Mumpung Putri Usus Goreng masih ada di sini.
Run, run, run.
Lo harus bantuin gue, Tak.
Gue harus ketemu sama Putri.
Putri ada di sini.
Gue takut Putri.
Kenapa-napa gue harus ketemu sama dia.
Lu tenang dulu aja, Ran.
Yang penting sekarang kondisi lu tuh sembuh dulu ya.
Gak bisa, gue takut Putri.
Kenapa gue harus ketemu sama Putri?
Bantuin gue, Tak.
Gue mau ketemu sama Putri sendirian.
Tapi paling gak bantuin gue keluar dari kasur ini, Tak.
Gue harus ketemu sama Putri sekarang.
Iya, lo mending tenang dulu, Ran.
Lu masih sakit ya.

Aku mau ketemu sama pangeran, Bu.
Sekarang kondisi dia gak baik-baik aja, Bu.
Aku baru tahu.
Kalau karena paralayang kemarin.
Ternyata sekarang dia lumpuh.
Aku mau ketemu sama pangeran, Bu.
Sekarang kondisi dia gak baik-baik aja, Bu.
Aku baru tahu.
Kalau karena paralayang kemarin.
Ternyata sekarang dia lumpuh.
Ibu udah tahu masalah itu, Put.
Pak Alex sudah kasih tahu ibu.
Kok ibu gak kasih tahu aku?
Sekarang aku tahu kondisinya terpukul banget, Bu.
Aku yakin dia butuh support dari semua orang-orang terdekat dia.
Dan kenapa aku orang terakhir yang tahu, Bu?

sampai makeupnya seru
Ibu jahat.
Sih, Bu.
Wajar kok. Ya.
Sehat.
Kata Pak Remon tadi benar.
Karena Pak Alex tuh wanti-wanti ke ibu untuk kamu jauhin pangeran sayang.
Bu, aku mohon banget sama ibu.
Please biarin aku ketemu pangeran ya, Bu.
Kondisi dia sekarang pasti terpukul banget, Bu.
Aku cuma mau kasih support ke pangeran, Bu.
Aku mau lihat dia.
Bu, please, Bu, sebentar aja.
Jadi paham ya kenapa saya batalkan proyek dari Pak Remon ini.